Di Surabaya, aksi sindikat gendam terhadap seorang wanita di sebuah pusat perbelanjaan terekam CCTV.
Berkat rekaman CCTV dan aksi cekatan korban,
Akhirnya dua orang anggota sindikat gendam ini berhasil diringkus polisi.
Seperti inilah aksi pelaku gendam di sebuah mal yang terekam kamera CCTV.
Dalam rekaman tersebut tampak satu di antara komplotan gendam.
Menghampiri korban yang sedang sendirian di pusat perbelanjaan.
Pelaku kemudian mengajak korban berkeliling di dalam mal.
Sambil mengeluarkan jurus gendamnya dan melucuti semua barang berharga yang dibawa korban.
Namun beruntung korban yang segera sadar karena ada yang tidak beres.
Membuat dua pelaku gendam akhirnya dapat ditangkap.
Dalam aksinya, pelaku mengaku sudah 13 kali melakukan aksi gendam di beberapa kota besar di Indonesia.
Timur, Pak. Ya. Itu 3 kali, Pak. 3 kali. Terus?
Di barat di Lebak Bulus, Pak. 9. Satu kali.
Aja sama pelaku, Bu? Uang tunai. Berapa? 2.500.000.
Kejahatan gendam di dalam mal kini menjadi perhatian khusus petugas Polrestabes Surabaya.
Pasalnya menjelang Lebaran aksi tersebut meningkat drastis.
Dan sudah meresahkan masyarakat.
Ya, alhamdulillah gerak cepat ini dapat kita antisipasi.
Kita dapat mengamankan dua pelaku.
Satu masih DPO.
Dan mudah-mudahan DPO itu akan kami segera tangkap.
Selain menangkap dua pelaku, polisi juga menyita sejumlah HP.
Kalung emas dan jam tangan serta dompet yang kini dijadikan barang bukti.